Kok malah kabur sih?
Gila ya, sama temen sendiri.
coba teman sendiri main beneran lu
Rian, ya harus beneran lah.
Menjatuhkan lawannya.
Gue sendiri aja ngerasain.
Sparing partner sama dia.
Dan gue sendiri ngerasain.
Gimana kekuatan dia dan kecepatan dia.
Lu gak bakal menang.
Terserah lu mau ngomong apa.
Terserah juga lo mau mikir kayak gimana.
Gue gak punya waktu banyak buat ngeladenin lo.
Walaupun Reva tahu itu cuma iklan.
jangan lupa like share subscribe dan subscribe

oh my god guys kita harus kasih tau reva
Aduh, udah deh, jangan ngomporin Reva terus.
Kasian tau, dia tuh udah jealous banget sama yang namanya Clara.
Lo mau nunjukin ini lagi?
Aduh Cindy, itu namanya itu bukan ngomporin.
Tapi kita tuh cuma memberikan fakta, info, segala hal tuh yang berhubungan.
Dan semuanya gak bohong kok.
Reva tuh harus tahu daripada nanti dia dibohongin terus sama Boy.
Aduh, kalau menurut gue, Clara tuh gak ada niatan macem-macem kok sama Boy.
Dia tuh kayak cuma temenan doang terus.
Ya rekan kerja aja gitu loh. Ayo dong pada ngertiin.
Gue yakin banget tuh Clara tuh anaknya gak macem-macem.
Tapi kita masih kasih tahu Reva, gimana pun dia harus tahu.
Mel, udah Mel. Jangan kita panas-panasin lagi Reva pakai beginian.
Biarin aja dia tahu sendiri deh. Dia juga pasti lewat sini, pasti lihat dia.
Ya, betul tuh Dado bilang.
Yaudah deh, yuk jalan lagi.
Ayo.
Ya, Adriana sih gak apa-apa.
Lukanya gak parah.
Di sono ada siapa aja, Boy?
Terus ngapain dia di sana?
Tadi sih gue ngeliat dia sendiri di sana.
Dan dia ngebawa Adriana ke rumah sakit.
Karena pas kecelakaan, Alex tuh ada di sana.
Terus dia ngomong macem macem gak sama lo?
Tahu tuh anak tuh.
Foto iklan kita udah ada di media online loh.
Mau lihat nggak?
Kalau hasil gambarnya gini tuh yang bagus.
Atau emang modelnya sih?
Yan.
Biar kata kamera bagus.
Eh, kalau gue jelek, Bebek Melmel gak mau pacaran sama gue.
Eh, si Meli mau pacaran sama lo karena lo udah jadi kaya sekarang.
Dari gue masih susah juga udah pacaran sama gue.
Boy, kamu gak pengen lihat?
Gue tadi udah ngeliat kok di jalanan.
Katanya udah kaya.
Udah pada lama di sini?
Bang Chandra udah datang?
Ya, gue sama Haikal sih udah lumayan dari tadi.
Nih, Mas Boy ini baru dateng.
Yaudah, latihan yuk.
Kayaknya sih udah membaik Clara karena tadi.
Dan lukanya juga nggak terlalu parah.
Aku cuma mau ngomong gitu aja kok. Dadah. Bye.
Aku
semoga mamanya cepet sembuh
aku cuma mau ngomong gitu aja kok

harus beneran lah ayo
udah deh deyan serius dah

Ya namanya sparring.
Partner ya, nih harus.
Beneran lah. Ayo.
Udah, Yan. Serius dah, cepetan.